Saya mau nganterin ini dulu.
Sekarang Akang ngerasa udah tua.
Padahal kan Akang dari kemarin-kemarin juga udah tua.
Nggak bisa, harus besok.
Gak bisa kalau besok mah.
Kalau udah ada saya kabarin.
Junaidi mau ikut juga jualan kerudung.
Tambah lagi tim marketing kita.
Dia mau ngambil kerudungnya besok.
Saya bilang gak bisa kalau besok mah.
Dia sepertinya semangat mau ikut jualan kerudung.
Kalau gitu harus cepet.
Kita harus cepat.
Karena waktu adalah dompet.
Dan di dalamnya semoga ada uang.
Kemarin aku bikinnya cuma.
10, sekarang mah mau langsung 20.
Kenapa nggak langsung 30 aja?
Aku boleh ikut ngasih modal?
Mau ngasih modal sekarang?
Nanti kalau sudah ada uangnya.
Cepet makan dulu.
Telur ceplok sama kecap.
Udah ada kabar soal kerjaan?
Kamu jangan putus asa ya.
Udah putus asa.
Saya udah gak berharap dapat kerjaan di kantor.
Saya mau dagang aja.
Seperti dulu waktu kita jualan baju muslim di bulan puasa sebelum Lebaran.
Kamu mau jualan baju muslim?
Ternyata bukan cuma Ubed aja yang suka sama Diza.
Ternyata kamu juga.
Ini bukan soal suka.
Kenapa baru datang?
Kenapa bangunnya kesiangan?
Tetangga ngajak gapleh.
Sama kan anti judi.
Tapi pasti ada taruhannya.
Berapa kali kamu jongkok?
Nggak kehitung semalaman.
Saya boleh di sini aja.
Habis jongkok semalaman.
Anak buah kamu ke mana?
Si Unang, anak buah Jamal yang ke sini, kabur.
Bawa uang iuran pedagang seminggu.
Si Taslim, keponakan Kang Murad yang lulus parkir dikeroyok orang.
Saya mau nganterin ini dulu.
Sekarang Akang ngerasa udah tua.
Padahal kan Akang dari kemarin-kemarin juga udah tua. Maksudnya.
Akang ngerasa badan Akang udah reot.
Cuma ngangkat parutan singkong sebaskom aja.
Rasanya pinggang mau patah.
Gak usah diporsir.
Akang harus cepat dapat karyawan baru.
Mau tambah karyawan kan?
Bukan mau ada yang diganti.
Ceu Edo mau diganti.
Ya udah, terusin kerjanya.
Gak usah ikut ngobrol.
Saya perlu orang yang bisa bantu nagih hutang.
Ada yang bilang, minta bantuan aja ke Kang Murad sama Kang Pipit.
Tapi saya butuhnya satu aja.
Saya aja tuh.
Tapi mungkin Kang Murad nggak perlu tahu.
Saya nggak enak.
Tenang, bisa diatur.
Kita udah tahu siapa di belakang semua ini.
Dia bukan cuma bisa mempengaruhi orang kita.
Menyusupkan orang dia ke kita.
Tapi juga melibatkan orang bayaran.
Ngajak saudara dari kampung buat kerja di sini.
Bebannya jadi banyak.
Harus tetap mikirin makannya di luar jam kerja.
Harus mikirin tempat tinggalnya juga.
Yaudah kalau akang gak setuju.
Kalau Kak Pipit sudah setuju sama
Makanya Kak Pipit udah bisa jalan sekarang.
Kalau perlu saya kasih kabar aja.
Bubun sudah normal.
Dia mau ke sini.
Persoalan harus di clear.
Dada, rusuk, punggung, sakit semua.
Mungkin ada tulang yang retak.
Bisa nggak usah bilang waduh?
Jangan bercanda, saya serius.
Saya mau nengok.
Boleh minta alamatnya?
Boleh minta nomor teleponnya?
Biar saya telepon aja.
Aku aja yang bawa.
Eh Bu, mangga Bu.
Garut, Garut, Garut.
Kita ketemu kamu dulu.
Saya mau ketemu Kemo dulu.
cari orangnya yang ada di permisi